Komisi Pemberantasan Korupsi hari ini menjadwalkan pemeriksaan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama sebagai saksi terkait kasus dugaan korupsi pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Tahun lalu, Badan Pemeriksa Keuangan sempat memeriksa Ahok selama 9 jam dan pemeriksaan berlangsung tertutup.
November 2015, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok memenuhi panggilan Badan Pemeriksa Keuangan BPK.
Ia dimintai keterangan terkait kasus pembangunan Rumah Sakit Sumber Waras.
Pemeriksaan tertutup ini dilakukan setelah BPK melakukan audit investigasi pembelian lahan 3,7 hektar untuk pembangunan Rumah Sakit Sumber Waras.
Dalam auditnya, BPK menemukan selisih harga nilai jual objek pajak atau NJOP sekitar lahan dengan harga tanah itu sendiri.
Hal ini kemudian mengindikasikan kerugian daerah mencapai 191 miliar.
Rupiah. Jadi banyak sekali hal-hal manajemen yang salah, administrasi yang salah, yang saya nggak pernah tahu dulunya.
Nah, tapi setelah ini kayak kuliah sama auditor nih Pak, saudara. Kita kayak kuliah, kita dengerin, jadi saya udah ngerti.
Oh, gila juga ya. Ternyata administrasi DKI ini buruk sekali.
Baru saya ngerti. Makanya saya baru mulai ngerti, wah ini dikadalin nih kita nih istilahnya nih.
Baru saya.
Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK terus menyelidiki kasus ini.
KPK telah meminta keterangan 30 orang saksi, baik dari pihak Sumber Waras maupun Pemprov DKI Jakarta.
KPK menjamin proses penyelidikan terus berlangsung dan tidak ada hubungannya dengan kontestasi pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
2017. Ya, perlu kami sampaikan bahwa KPK.
Dan dalam proses penanganan perkara berpegang pada asas kehati-hatian.
Dan tidak bergantung juga pada momentum-momentum, termasuk misalnya sumber.

Penegakan hukum. 12 April 2016,

Ahok sempat dilaporkan ke KPK karena dituding menyelewengkan pembelian lahan untuk pembangunan Rumah Sakit Sumber Waras.
Untuk menjawab spekulasi ini, Ahok menyatakan akan memenuhi panggilan KPK.
Saya akan datang, KPK manggil saya sebagai saksi dalam dugaan kasus Sumber Waras.
Jam 9, besok saya akan datang.
Saya nggak tahu, belum tahu KPK maunya apa.
KPK belum menemukan alat bukti yang meyakinkan bahwa kasus ini memiliki indikasi tindak pidana korupsi.
KPK juga membantah kabar yang menyebutkan bahwa KPK sudah mengeluarkan surat perintah dimulainya penyidikan atau sprindik dalam kasus ini.
Muhammad Kadapi, CNN Indonesia.